Kalau diceritain pulsa saya nggak cukup.
Terus mau apa nelpon saya?
Tapi nanti dipotong jatah kamu.
pakang mau berangkat
kau mau berangkat
Esi.
kau mau berangkat
Thank you.
kau mau berangkat
kau mau berangkat
kau mau berangkat
Kang. Apa?
Saya bukan Joni.
Iwan. Bukan.
Akang buka mata.
Dulu, jadi nggak.
kau mau berangkat
Jawab dulu.
Saya baru buka mata.

Saya kira Joni, tapi suaranya bukan suara Joni.
Saya kira Iwan, tapi suaranya bukan suara Iwan.
Saya tebak Jupri, tapi suaranya bukan suara Jupri.
Saya nggak nyangka kamu, padahal saya tahu tadi itu suara kamu.
Kok bisa gitu?
Saya lagi nunggu Teh Kirani sama Imas yang lagi belanja.
Boleh saya numpang duduk di sini?
Saya kira mau dipesenin.
Kan kita sama-sama kerja sama Kang Bahar.
Terus ini juga wilayah Kang Bahar.
Anggap aja ini tempat sendiri.
Kalau mau ngopi, pesen sendiri.
Satu lagi buat siapa?
Kan saya juga mau.
Enggak segitu mah.
Mau berapa ikat, Teh?
Kalau mau beli lima masih bisa ditawar lagi.
Kang.
dia beneran peduli

dia lariaitin buat
terima kasih ya cuk
Emangnya itu siapa?
Anak sama pembantunya Kang Bahar.
Pakaian saya banyak.
Lemari yang paling gede aja udah gak muat.
Ini pakaian yang udah gak saya pakai.
Saya mau sumbangin ke orang susah.
Sumbangin aja, Kang, sama keluarga saya yang korban banjir di Balai Endah.
Sekeluarga hampir semua pakaiannya hilang.
Yang sisa kotor semua.
Desi udah beli pakaian baru.
Boleh ya sumbangin sama saudara saya.
Pakaian sumbangan dari Kang Komar buat saudara saya.
Korban banjir di Balai Endah.
Pulang sekarang, Teh?
Baju saya dibawa si Amin.
Tapi sekarang baju saya cuma tinggal yang ini yang saya pakai.
Kinanti ke kampus dulu ya.
Mau nganterin tugas akhir.
Nggak nunggu Amin.
Papi takut sendirian.
Biar kamu dianterin Amin.
Gak usah, gak usah.
udah janjangnya dibawa semua
Sudah tahu perkembangan hubungan aku sama Kinanti?
Aku udah lama gak ketemu Kinanti.
Gak teleponan juga.
Dia nggak pernah nelpon aku.
Berarti pulsa.
Aku sama Kinanti sudah resmi.
Tapi aku serius mau menuju ke sana.
Maksud saya sudah menikah?
Sudah punya rumah?
Sudah punya rumah.
Kalau begitu, kita bertemu di saat yang tepat.
Saya dari Bandung Asri Property.
Izinkan saya menawarkan beberapa tipe rumah baru.
tancang olehat behaviors

Serius mau nikah sama kamu.
Tapi kamu udah ngomong sama orang lain.
Tapi kan kita belum ngebahas soal nikah.
Pacaran aja baru seminggu.
Dia udah mau beli rumah.
Aku tahu sendiri.
Bukan kata orang.
Maunya Adit sebelum nikah udah punya rumah.
Kamu udah mikir jauh soal pernikahan.
Kamu mau nikah sama siapa?
Kamu belum nanya sama aku?
Kamu belum tahu kan aku tuh mau apa enggak.
Aku tanya sekarang.
Jadi posisi aku di sini sebagai apa?
Saksi atau apa?
Di tempat tadi.
Aku ada urusan dulu.
Kinanti yang minta.
Aku harus pulang. Tadi bilang sama papi cuma mau ke kampus ngantar tugas akhir.
Sudah ke kampusnya?
Aku juga harus balik ke kantor.
terus aku gimana
ditinggal sendirian disini
Mana?
Ditinggal sendirian di sini.
Kok cuma makan?
Ikan asin.
terus aku gimana

Ikan asinnya kan udah jambal roti.
Kalau ikannya udah jambal roti, biarpun sepotong kecil, pakai sambal.
Papi mah udah nggak pengen tuh yang lain.
Gak usah diangkat, makan dulu.
Kalau penting nanti pasti telepon lagi.
Iya, ada apa?
Mau nyamper Cesi.
Emak gak diajak?
Kan yang ikut arisan Ceu Esy bukan emak.
Aduh, aduh, aduh.
Itu make upnya meni cetar membahana.
Ceu Esih mah bisa aja.
Edo apa Syahrini?
Syahrini mah bukan artis ya.
Mirip kan sama Syahrini yang artis?
Emak yang udah tua.
Apa mata kamu yang udah gak bener?
Makan gak ikut arisan.
Ini teh arisan, bukan pertandingan sepak bola.
Kalau emak ada di situ.
Siapa tahu kamu menang.
Kan Esi menangnya juga udah.
Kok gak pernah bilang sama emak?
Yang waktu itu.
Emak sama Esi dibeliin kerudung.
Ah, Mama lupaan terus ah.
Ini daftar orang-orang keras kepala.
Yang nggak mau ngejual tanahnya pada teman kita.
temen kita bukan ngejual tanahnya pada temen kita
Kita bukan mau merampok.
Tapi mau ngasih uang.
Kasih tahu orang-orang ini pengertian.
Kenapa kamu masih di sini?
Saya belum dapat tugas.
Kamu kan satu paket sama Murad.
Cuma Akang dimarahin sama Kirani.
Udah beres urusan kampus kamu?
Adit ngajak nikah kamu ya?
Tapi tahu dari
Papi bukan ngasih tahu.
Keluarganya sudah kenal kamu?
Nanti Adit pas pulang kerja.
Mau ke sini, Pi.
Dia mau ngajakin nanti ke rumahnya.
Tapi kamu sekarang istirahat dulu.
Ada apa, Pak?
Kenapa nggak mau dijual rumah dan tanah Bapak?
Saya nggak mau pindah, Pak.
Saya lahir di sini, Pak.
Di sini mau dibangun apartemen.
Tapi rumah dan tanah ini.
Nggak saya jual, Pak.
Berarti Bapak cari masalah.
berarti bapak cari masalah
Ada apa, Kang?
Ada apa, Kang?
Ada uang nggak?
Buat apa, Kang?
Nggak ada sejuta mah.
Motornya mau dipakai sampai kapan?
Ada yang mau booking.
Emangnya ini motor sewaan?
Sehari 30.000.
Sehari semalam 50.000.
Mana ada yang mau ngasih minjem motor seharian.
Terus minjemnya berhari hari.
Tapi KTP aku ditahan.
Kamu kapan mau ngasih uang?
Buat bayar sewa motor.
Nunggu dibayar bos aku.
Yang ngasih kerjaan ke aku.
Maksud aku siapa namanya?
Maaf, kamu nggak boleh tahu.
Saya lagi ada masalah sama istri.
Bukannya minta uang sejuta.
terus tadi buat apa mau pinjem uang sejuta dari bos
Uang sejuta dari saya.
Buat beli pakaian.
Kok Kang Komar malah mau beli pakaian?
Soalnya saya sekarang udah gak punya pakaian.
Cuma ini yang sekarang dipakai.
Pakaian Akang disandra sama istri.
Sebenarnya kerjaan kamu apa?
Dibayar buat apa?
Kerjaan yang aneh.
Semacam agen rahasia.
Ngapain kamu gitu-gituan?
James Bond mah biasanya juga kan rapi.
Yang semacam James Bondnya itu aku.
Kamu mah semacam tukang ojek.
Mana ada James Bond perempuan. Oh, gitu masalahnya. Iya. Kang Komar kan.
Jangan marah dong, Kang.
Saya bukan marah.
Saya ada masalah, Kang.
Saya udah gak punya.
Tinggal yang nempel di badan.
Hilang atau bagaimana?
Terus mau apa nelpon saya?
Tapi nanti dipotong jatah kamu.
Udah ada yang ngancam.
Itu orang suruhannya developer.
Dibilang cari masalah.
Gimana mau tenang kalau diancam?
Kita
Langsung aja.
gimana mau diancam
gimana mau diancam
Papi udah bilang.
Iya. Mau
gimana mau diancam
Mana? Mau tahu.
Aja.
gimana mau diancam
gimana mau diancam
Udah, jalan.
Ngapain dia?
gimana mau diancam
gimana mau diancam
Iya.
gimana mau diancam
gimana mau diancam
gimana mau diancam
gimana mau diancam
gimana mau diancam
gimana mau diancam
gimana mau diancam
gimana mau diancam
gimana mau diancam
Teh Kinanti mau dikenalin sama calon mertua.
Sudah dapat alamat rumah Aditya?
Kinanti pergi ke rumah Adit.
Siapa itu siapa?
Mau jemput Teh Kinanti.
Mau dikenalin sama calon mertua katanya.
Imas kapan ya?
Dijemput mau dikenalin sama calon mertua.
Rumah orang yang mau dijual.
Mau aku beli.
Sudah beres kuliahnya?
Kamu berapa bersaudara?
Saya bungsu, perempuan semua.
Oh, sudah ada yang nikah?
Kakak saya dua-duanya udah nikah.
Papa kamu kerja di mana?
Boleh lihat, Kang?
Masa nggak boleh dipegang?
Tangan kamu kotor.
Pasti ada keringetnya.
Bagus nggak?
Terus terang aja.
Ini bukan impor.
Tapi jangan ngeremehin sama jenis Bandung.
Jangan lama-lama megangnya.
Baru juga nyentuh, Kang.
Pesenin saya kopi dulu.
Kalau udah, nanti megangnya boleh agak lama.
Si Jupri kurang ajar.
Dia lapor ke istri saya.
Kalau saya ke rumah Yuyun lagi.
Terus ngapain kamu ke rumah Yuyun?
Supaya ke depannya hubungan saya sama dia tetap baik.
Hubungan sebagai apa?
Kan setiap hari masih bakal ketemu.
Nggak enak kalau ada ganjelan.
Pikiranmu bener juga. Hehehe.
Urus hubungan kamu sama istri kamu.
Jangan cuma hubungan kamu sama orang lain.
Kamu bisa ikut saya sampai depan.
Thank you.

aku pengen ikut
semoga tak ada penyiasat
Thank you.
Kalau bukan ngurusin cerai, jangan pulang. Bebeb.
Beb, Beb. Aduh.